Presiden Joko Widodo bersama sejumlah duta besar negara sahabat menengok vaksinasi massal dari pintu ke pintu atau door to door.
Dan vaksinasi untuk pelajar yang digelar Badan Intelijen Negara di Tarakan, Kalimantan Utara.
Jokowi berharap vaksinasi bisa melindungi masyarakat pelajar dan santri dari COVID-19.
Jokowi meninjau vaksinasi didampingi Kepala BIN Jenderal Polisi Budi Gunawan.
Sementara para duta besar yang ikut antara lain Dubes Ceko untuk Indonesia, Jaroslav Dolecek beserta istri,
Dubes Chili untuk Indonesia, Gustavo Nelson Ayares Osandron, Dubes Finlandia untuk Indonesia Jari Sinkari.
Dubes Swiss untuk Indonesia Kurt Kunz, Wakil Dubes Brazil untuk Indonesia Daniel Barra Ferreira, dan Country Director Bank Dunia Satu Kahkonen.
Selain di Tarakan, Kalimantan Utara, Jokowi juga meninjau vaksinasi massal para pelajar dan santri di tempat lainnya secara virtual.
Total BIN menggelar vaksinasi massal pelajar dan santri di 11 provinsi.
Jokowi pun menyapa para pelajar dan santri yang mengikuti vaksinasi di daerah lain.
Suntik pertama sudah bisa tatap muka, kemudian nanti setelah itu 3-4 minggu lagi suntik yang kedua.
Kita semuanya bisa terlindungi, terproteksi dari penyebaran COVID-19.
Jokowi juga berpesan agar anak-anak tetap semangat belajar baik secara daring maupun tatap muka.
Jokowi juga mengingatkan agar para pelajar dan santri yang telah divaksin tetap menerapkan protokol kesehatan.
BIN mengadakan vaksinasi massal pelajar dan door-to-door serentak di 11 provinsi dengan total 70.000 dosis.
Yaitu Kalimantan Utara,
Nusa Tenggara Barat.
BIN juga turut memberikan bantuan kepada para penerima vaksin.
Para pelajar dan santri mendapatkan paket vitamin.
Sedangkan para warga yang mengikuti vaksinasi door to door menerima paket sembako.